Ribuan ulama dan imam masjid yang tersebar di Kabupaten Gresik, Jawa Timur.
Sabtu pagi mulai menjalani vaksinasi COVID-19 di halaman kantor pemerintah Kabupaten Gresik.
Dengan vaksinasi diharapkan para ulama dan imam masjid akan lebih siap saat berinteraksi dengan masyarakat.
Di antaranya dalam menjalani aktivitas di bulan Ramadan.
Sebanyak 1.200 orang ulama dan imam masjid sekabupaten Gresik, Jawa Timur.
Sabtu pagi memadati halaman kantor Bupati Gresik.
Ribuan ulama dan imam masjid ini antusias untuk menerima suntikan vaksin Sinovac COVID-19.
Sebelum disuntik vaksin, para calon penerima vaksin harus melewati proses pendaftaran.
Serta melakukan screening kesehatan.
Para ulama dan imam masjid yang mengikuti vaksinasi berasal dari 5 kecamatan.
Di antaranya Kecamatan Gresik, Kecamatan Manyar, Kecamatan Kebomas, Kecamatan Cerme, dan Kecamatan Duduk Sampean.
Wakil Bupati Gresik Aminatun Habibah yang meninjau pelaksanaan vaksinasi mengatakan,
Pemerintah Kabupaten Gresik memprioritaskan.
Vaksinasi pada seluruh ulama dan imam masjid.
Supaya lebih siap saat berinteraksi dengan masyarakat.
Di antaranya dalam menjalani aktivitas di bulan Ramadan.
Bahwa yang sering bersentuhan dengan masyarakat itu yang kita dahulukan. Alhamdulillah hari ini yang kita prioritaskan adalah imam masjid, karena ini menghadapi bulan Ramadan. Jadi nanti sudah dipastikan pada bulan Ramadan itu kan banyak ibadah, termasuk ibadah tarawih yang beliau harus menjadi imam, maka bisa dipastikan bahwa beliau sudah sehat.
Program vaksinasi kepada para ulama dan imam masjid se-Kabupaten Gresik ini adalah.
Merupakan langkah ikhtiar yang harus kita lakukan dalam rangka menjaga kesehatan.
Lebih-lebih ini sebentar lagi sudah menjelang Ramadan.
Selain vaksinasi bagi imam masjid dan ulama, dalam kegiatan ini juga dilakukan peluncuran.
Vaksinator dan 200 fasilitas pelayanan kesehatan bagi rumah sakit di Kabupaten Gresik.
Miftahul Arief, Gresik, Jawa Timur.